Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Kementerian BUMN membongkar sejumlah posisi dan jabatan di dalam tubuh perusahaan milik negara.
Sejumlah nama juga mulai meramaikan bursa kursi direksi BUMN.
Menteri BUMN Erick Thohir telah memberhentikan seluruh pejabat eselon 1.
Baik deputi hingga sekretaris kementerian.
Posisi deputi dan sesmen hingga saat ini diisi oleh pelaksana tugas.
Kebijakan ini diambil Menteri BUMN karena tugas para deputi akan digantikan.
Dengan dua wakil menteri yang telah dilantik oleh Presiden Joko Widodo.
Staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulingga mengatakan,
Para deputi yang diberhentikan akan dipindahkan ke Direksi BUMN dan staf khusus Kementerian BUMN.
Menurut Arya, deputi yang dipindahkan ke BUMN memiliki kapabilitas dan bidang yang sesuai.
Sehingga dipandang mampu membawa perubahan positif bagi perusahaan. Kita ingin deputi kan ini, deputi-deputi kan udah lama di sini mungkin ya. Jadi mereka perlu juga refresh lagi ke perusahaan-perusahaan. Maka kita akan minta beliau, kita harapkan mereka mau.
Selain deputi dan sekretaris kementerian, beberapa nama disebut akan membawahi sejumlah perusahaan plat merah.
Senin 18 November, Kementerian BUMN mulai memanggil sejumlah tokoh.
Salah satunya mantan komisioner Komisi Pemberantasan Korupsi, Chandra Hamzah.
Chandra mengatakan pertemuannya dengan Erick Thohir untuk membahas kinerja BUMN di masa mendatang.
Ia mengaku pertemuan dengan Menteri BUMN tidak membahas jabatan atau posisi.
Pertemuannya lumayan ya, 2 jam.
Tadi dari jam 9 ngobrol-ngobrol tentang BUMN.
Memperkuat BUMN, memperbaiki BUMN, meningkatkan kinerja BUMN.
Tidak hanya Chandra Hamzah, politisi Rizal Malarangeng juga ikut memenuhi panggilan di kantor Kementerian BUMN.
Rizal datang Senin sore sekitar pukul 16.10 waktu Indonesia Barat.
Ia mengaku datang untuk menemui Arya Sinulingga, staf khusus Menteri BUMN.
Mereka pun enggan membahas pertemuan ini terkait posisi direksi di BUMN.
Kan beliau sekarang ini membantu Pak Erick.
Untuk memajukan BUMN sesuai dengan pesan Presiden.
Nah, sebagai kawan seperjuangan nih.
Bolehlah memberikan sedikit saran satu atau dua pandangan.
Berdasarkan studi yang dibuat yang terakhir.
Sebelumnya, Erick Thohir juga mengatakan telah bertemu dengan mantan Gubernur DKI Jakarta,
Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Kepastian masuknya Ahok menjadi bos BUMN akan ditentukan pada awal Desember mendatang.
Mantan calon wakil presiden Sandiaga Uno menampik kabar yang beredar tentang dirinya yang ditawari Erick Thohir menjadi petinggi di sebuah BUMN.
Sandiaga menyatakan dirinya akan selalu berada di luar pemerintah.
Namun tetap memberi dukungan dalam perbaikan tata kelola perusahaan di BUMN.
Pengusaha sekaligus mantan calon wakil presiden Sandiaga Uno.
Menyampaikan tidak pernah ada.
Tawaran untuk dirinya menduduki jabatan tertentu di BUMN.
Sebagai kawan lama dan sesama pengusaha,
Sandiaga memberikan masukan kepada Erick dalam mencapai sejumlah target mengelola BUMN selama 5 tahun ke depan.
Apalagi saat ini BUMN terbelenggu hutang yang besar dan bagaimana membangun sinergitas antara BUMN dengan swasta.
Sandiaga Uno mendukung langkah Menteri BUMN dalam merombak pejabat baik di internal kementerian maupun di BUMN itu sendiri.

Dikelola oleh talenta terbaik bangsa demi meningkatkan tata kelola perusahaan yang baik bagi BUMN.
Dan saya bilang berkontribusi untuk pembangunan pemerintah itu nggak perlu harus di menjabat menteri atau pejabat BUMN.
Tapi di mana pun kita berada.
Dan saya sampaikan saya pasti akan membantu pemerintah untuk merealisasikan target-targetnya.
Tapi tentunya ya pembicaraan tadi yang disampaikan tentang.
Posisi di BUMN strategis tidak pernah, kami tidak pernah berdiskusi mengenai posisi-posisi spesifik.
Jadi mudah-mudahan teman-teman bisa klarifikasi.
Belum genap sebulan menjabat Menteri BUMN, Erick Thohir sudah melakukan sejumlah gebrakan.
Mulai dari membongkar jajaran deputi di kementeriannya hingga mengundang mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Serta mantan Komisioner KPK Chandra Hamzah untuk menduduki.
Posisi sebagai bos perusahaan pelat merah.
Lantas apakah ini akan menjadi jurus ampuh bagi Erick Thohir guna memperbaiki kinerja kementeriannya?
Untuk membedah topik ini sudah hadir bersama saya para narasumber di studio.
Selamat malam Pak Mustafa Abu Bakar, mantan Menteri BUMN.
Terima kasih sudah hadir Pak di studio CNN Indonesia.
Selamat malam, terima kasih.
Dan ada Bang Emerson Yunto, penggiat anti korupsi.
Terima kasih Bang Eson sudah hadir di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Saya langsung saja mungkin ke Pak Mustafa. Ini kan kita beberapa hari disuguhkan berbagai macam gebrakan.
Dan juga langkah kontroversial dari Menteri BUMN yang baru.
Komentar Anda soal gebrakan-gebrakan ini seperti apa sih Pak sebetulnya?
Iya, terima kasih. Saya mencoba memahami gebrakan Pak Erick Thohir.
Kelihatannya ini tuntutan perkembangan memang harus demikian.
Era sekarang adalah era penuh perubahan.
Apalagi lingkup global yang serba cepat berubah.
Sedangkan pekerjaan di Kementerian BUMN itu seabrek.

Jadi menghitung waktu itu agak.
Sedemikian cermat.
Oleh karena setiap step itu kelihatannya dipercepat.
Supaya distribusi waktu ini menghandle pekerjaan yang sedemikian banyak.
Dapat terdistribusi yang baik.
Saya mencoba menangkap ke situ.
Oleh karenanya, katakanlah gebrakan yang dilakukan sekarang itu satu keharusan.
Walaupun sementara pihak agak mengagetkan.
Saya pun termasuk kaget.
Dan pendekatan saya ketika itu tidak seperti ini, tapi adalah bertahap.
Artinya tadi kan Bapak mengatakan bahwa pendekatan saya tidak seperti itu.
Nah, apa yang dilakukan oleh Pak Erick Thohir kan tentu saja membuat kaget di internal Kementerian BUMN.
Yang dulu mungkin kulturnya tidak langsung merombak sebegitu banyak.
Ini akan menimbulkan penolakan tidak sih sebetulnya untuk Pak Erick di internal?
Saya mengetahui anatomi di dalam.
Tapi nanti barangkali dengan duet Pak Erick Thohir dengan dua wamennya.
Yang beliau dua ini sangat tahu anatomi BUMN.
Mudah mudahan ini bisa dikendalikan.
Saya harapkan begitu ya.
Nah, saya sendiri mengistilahkan dulu itu Kementerian BUMN sebagai markas.
Sedangkan BUMN yang 142 buah saya ibaratkan sebagai pasukan di lapangan begitu.
Markas harus diperkuat dulu.
Sekarang ini kelihatannya bukan orang luar yang dibawa.
Kebanyakan justru anak buah yang dari bawah.
Oleh karenanya banyakkan PLT PLT kan yang kita lihat.
Mereka itu tahu persis kondisi di dalam. Oke.
Sebelum saya ke Mas Eson, saya akan bacakan dulu.
Kita lihat bersama pernyataan.
Yang disampaikan oleh Menteri BUMN Erick Thohir.
Ini ada yang menarik soal mengapa ia mencopot ataupun merombak deputi-deputi di internal Kementerian BUMN.
Kita lihat bersama di layar.
Saya akan berupaya sedemikian rupa agar mereka yang ada di dalam lingkungan BUMN.
Baik di kementerian maupun di unit usaha adalah orang-orang dengan akhlak yang baik.
Berarti memiliki integritas tinggi dan komitmen yang kuat.
Erick Thohir Menteri BUMN.
Nah, ini ke Bang Eson.
Ini ada yang menarik dari pernyataannya bahwa ada akhlak yang baik.
Ini dengan mencopot 7 deputi yang merupakan orang-orang lamanya dari Menteri BUMN yang sebelumnya.
Apakah ini kemudian Erick Thohir ini sedang mencium ataupun menilai bahwa orang-orang yang dicopot ini
Kemudian tidak memiliki akhlak yang baik, Mas Eson.
Yang menarik begini.
Ketika ditunjuk sebagai Menteri BUMN, dia ada target-target khusus yang dibuat oleh Pak Jokowi.
Dikatakan bahwa ini bukan visi menteri tapi visi presiden.
Nah, nampaknya Pak Jokowi itu merasa terganggu.
Dengan berita-berita yang tiap waktu tuh ada penangkapan OTT dilakukan KPK di lingkungan BUMN.
Dari catatan kita misalnya ada 73 BUMN yang diproses oleh KPK gitu ya.
Lebih dari enam, kurang lebih dari enam direktur utama BUMN yang diproses di eranya Pak Jokowi.
Nah, ini yang kemudian mengganggu Pak Jokowi.
Kemudian didelegasikan ke Pak Erick Thohir.
Nah, paling nggak saya membaca dua.
Yang didorong oleh Pak Erick Thohir pembenahan di internal kementerian.
Kemudian yang kedua di lingkungan BUMN sendiri.
Jadi menempatkan orang-orang terbaik untuk membangun citra BUMN kembali baik di mata publik.
Karena sejauh ini kan problemnya dua.
Tata kelola yang dianggap buruk, Pak, koreksi kalau salah.
Kemudian yang kedua persoalan korupsi di internal BUMN.
Oke, kita akan nanti sampai ke sana ya.
Nah, ini menarik sekali bahwa gebrakannya salah satu yang dilakukan oleh Pak Erick Thohir itu kemudian mencopot 7 deputi.
Yang ini dinilai sebagai orang-orangnya Menteri BUMN yang sebelumnya.
Bu Rini Sumarno.
Tapi di sisi lain dalam waktu dekat Pak Erick Thohir akan mengangkat 5 pejabat baru.
Pak. Nah, ini bagaimana?
Ada inkonsistensi, katanya ingin efisiensi birokrasi, tapi mengangkat 5 pejabat baru.
Dua hal yang berbeda.
Kalau pemberhentian itu mungkin sesuatu yang sudah waktunya ya.
Ada yang sudah masa jatuh tempo, ada sudah waktunya untuk tukar posisi.
Itu satu hal.
Sedangkan efisiensi yang dimaksud di sini adalah pengejawantahan dari perintah presiden.
Supaya eselon dikurangi.
Dan di sana dari 7 rencananya mau 3.
Deputi. Ya, jadi tiga deputi saja.
Tapi kan sudah tambah dua wamen sekarang ini.
Dua wamen ini juga saling mengisi apa yang kosong pada deputi. Begitu.
Nah, kemudian bahwa ada penugasan-penugasan dari pejabat lama kepada pos-pos baru.
Itu adalah satu keniscayaan saya kira.
Bahwasannya pos itu sesuai atau tidak sesuai bagi yang bersangkutan itu hal yang lain.
Pak, sebetulnya kenapa sih?
BUMN ini harus dibersihkan.
Nah, mungkin jangan dijawab dulu, Pak.
Kita akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Saya akan kembali lagi ke Pak Mustafa.
Kenapa sebetulnya BUMN ini harus dibersihkan?
Akar masalahnya itu di mana sih, Pak?
Bahwa memang ada indikasi korupsi yang memang sudah berakar sejak lama.
Atau memang ada kerugian yang bertumpuk di situ?
Mungkin Bapak bisa menjelaskan satu persatu, Pak.
Kelihatannya potensi untuk efisiensi, untuk peningkatan produktivitas.
Itu tersimpan luas di dalam BUMN BUMN.
Barangkali Pak Erick dengan dua wamennya melihat hal itu.
Jadi efisiensi harus digencarkan.
Value creation-nya itu harus lebih diutamakan.
Saya memberi contoh.
Ketika saya menggabung pabrik pupuk ke dalam satu holding.
Terjadi peningkatan pendapatan dua kali lipat.
Begitu juga keuntungan sampai dua kali lipat.
Itu tandanya bahwa potensi efisiensi luar biasa.
Dan di dalamnya juga kalau mau dilihat dari kaca negatif.
Terjadi juga potensi untuk penyimpangan.
Oleh karenanya ini yang ditempuh.
Supaya ini lebih rapi, transparan, efisien, lebih produktif.
Potensi yang dilihat oleh Pak Erick ada di situ.
Sehingga BUMN BUMN ini dengan segala permasalahannya.
Ada sih yang sudah bagus, bukan tidak ada.
Ada yang sudah bagus, sudah efisien.
Tapi tidak sedikit yang potensial untuk diefisienkan.
Kalau dari Mas Eson sendiri dari catatan ICW.
Sebetulnya kenapa harus dibersihkan bahwa memang perusahaan pelat merah?
Di bawah Kementerian BUMN itu memang sebegitu.
Akar masalah korupsinya itu memang banyak sekali gitu.
Jadi pernah ada pertemuan antara KPK dengan sejumlah pejabat di lingkungan BUMN ya.
Disampaikan bahwa problem mendasar adalah soal tidak berjalannya fungsi pengawasan internal.
Baik di BUMN sendiri, internal BUMN maupun di kementerian.
Tadi menarik bahwa sekarang ini kan ada ide dari Pak Erick bikin Inspektorat Jenderal, Irjen gitu ya.
Yang sebelumnya itu nggak ada.
Tapi dari sesi leveling.
Masih di bawah deputi, Pak ya.
Nah, ini yang kemudian membuat proses proses pengawasannya tidak berjalan dengan baik.
Kan banyak rumor soal BUMN yang tidak bersih.
Kemudian juga isu soal tata kelola yang buruk, misalnya soal penempatan direksi-direksi.
Yang itu sebenarnya bukan orang yang tepat di tempat yang tepat.
Banyak titipan gitu.
Oke, nanti kita akan bahas tuh.
Fungsi pengawasan itu kan tidak hanya bicara soal persatuan pengawas internal.
Tapi juga misalnya peran komisaris.
Nah, komisaris, direksi ini sering kali jadi.
Problem mendasar di lingkungan BUMN.
Jadi menempatkan komisaris sering kali kalau dari catatan Ombudsman menarik tuh.
Dan kemudian yang kedua terjadi Pak Mustafa bahwa.
Lebih dari 20 pejabat di Kementerian BUMN itu juga rangkap jabatan di lingkungan BUMN sendiri.
oh gitu ya
Artinya agak sulit jeruk makan jeruk gitu ya.
Makanya menarik ketika Pak Erick memotong eselon 1 birokrasi gitu ya.
Dan kemudian.
Ditempatkan menjadi wakil dirut gitu.
Saya kira ini membuang dengan cara yang halus.
Jadi ya udah, daripada ente mengganggu di sini, mendingan ngurus tuh BUMN.
Nah, ini yang kemudian mungkin perlu dilihat, ini barangkali strategi Pak Erick untuk tidak menimbulkan gejolak yang sangat ekstrim.
Ngomong-ngomong soal strategi mengundang mantan komisioner KPK Pak Chandra Hamzah.
Kemudian mantan Gubernur DKI Jakarta Pak Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Ini salah satu bagian dari strategi untuk bersih bersih.
Atau hanya untuk pencitraan semata saja sebetulnya?
Untuk pemberitaan saja sebenarnya.
Saya pikir ini bagus ya.
Sebenarnya idenya dua kan.
Ahok itu adalah pemenang Bung Hatta Anti Corruption Award.
Gebrakan dia sebagai gubernur waktu sangat luar biasa gitu ya.
Kemudian yang kedua Chandra Hamzah nggak diragukan karena mantan wakil pimpinan KPK gitu ya.
Dan kemudian juga pernah punya pengalaman sebagai komisaris utama di PLN.
Nah, dua figur ini menurut kita sangat membantu untuk ajang bersih-bersih di lingkungan BUMN.
Apalagi dua nama ini.
Dirumorkan, diisukan akan ditempatkan di BUMN yang strategis.
Entah itu PLN atau bank atau misalnya juga Pertamina.
Nah, program anti korupsi di BUMN sebenarnya banyak.
Dulu ada BUMN bersih, kemudian yang terakhir BUMN berintegritas gitu ya.
Bahkan terakhir Bu Rini pernah bikin surat edaran tentang mendorong anti korupsi di lingkungan BUMN.
Nah, celakanya kalau misalnya pengawasan ini tidak berjalan.
Direksinya atau komitmen di pimpinan top leadernya juga nggak berjalan.
Jadi omong kosong tuh.
Nah, ini menurut Pak Mustafa.
Pada saat saya dulu internal control kita perkuat.
Baik di markas ini di apa namanya Irtama tadi.
Ya, diganti kemudian.
Kemudian di BUMN BUMN ada aparat internal control juga.
Satuan pengawas internal.
Ya.
Tapi tidak kalah dari itu, saya juga mengundang pihak luar yang disebut external audit.
Close sekali hubungan saya dengan BPK ketika itu.
Dengan BPKP saya memanfaatkan betul.
Malah dengan KPK kami bikin MOU.
Waktu itu Pak Busro.
KPK itu.
Dan dengan kepolisian.
Dengan Kapolri sendiri kita bikin tanda tangan untuk memperkuat pengawasan.
Dan penegakan hukum ketika itu.
Artinya dengan mengangkat irjen tadi itu salah satu bentuk penguatan untuk pengawasan, Pak?
Termasuk apa yang dikatakan tadi.
Saya sependapat bahwa masuknya Pak Chandra Hamzah ke dalam.
Itu indikasi bahwa beliau sungguh sungguh.
Dan mengangkat level daripada irjen tadi.
Itu pun merupakan indikasi bahwa beliau sungguh-sungguh.
Dengan melirik Pak Chandra Hamzah, kemudian Pak Ahok itu.
Apakah kemudian leadershipnya cukup untuk bisa mengelola perusahaan plat merah?
Atau hanya untuk efek jera korupsinya saja, Pak?
Justru saya melihat kelebihan dari Pak Erick kita menteri baru ini adalah pada leadership.
Jangan kekuatan sektoral atau experience di bidang itu yang kita lihat.
Tapi kemampuan leadership yang sudah teruji.
Melon yang global maupun dalam Asian Games yang kita lihat bagaimana kepiawaiannya, ini yang dimanfaatkan.
Bagaimana dengan di dalam?
Justru dengan mengangkat dua wakil menteri BUMN.
Ini saling memperkuat.
Sehingga duetnya ini duet yang ampuh menurut saya.
Kalau ini terus gebrakan yang dilakukan sekarang tapi dipertahankan momentumnya.
Jangan hanya di awal jagebrak nanti menunggu itu tidak boleh terjadi.
Kalau sosoknya Chandra Hamzah dan juga Basuki Cahayapurnama atau Ahok itu Bapak melihatnya
Memang mereka bisa capable untuk memimpin perusahaan BUMN?
Seperti Pak Chandra Hamzah kan pengalaman di KPK itu cukup berharga.
Tambah lagi aplikasi langsung kepada sektor realnya pada di komut PLN.
Dan bekal ini saya kira akan sangat berarti bagi Pak Erick memanfaatkan dua figur ini.
Sebetulnya Pak, kalau kita lihat ya selama ini BUMN itu potensi korupsinya itu ada di mana sih Pak?
Kalau kita sering lihat.
Kasus-kasus yang diungkap oleh KPK itu perusahaan BUMN ini seperti menjadi sapi perah.
Bancaan dari partai politik.
Saya ketika menjadi Dirut Bulog sebelum menjadi Menteri BUMN.
Saya melihat di dalam Bulog pun potensi untuk menyimpang begitu besar.
Internal ya.
Sangat tergantung pada integritas.
Pada ini kita.
Oleh karenanya pengawasan yang harus ditingkatkan itu betul di setiap BUMN itu, terutama yang profit tinggi dan sebagainya ya, itu harus dikawalkan.
Kalau ditanya di mana celahnya, ya celahnya macam-macam.
Kita tidak bisa mendefine sekarang begitu ya.
Tapi diintervensi oleh partai politik pada saat itu tekanan politiknya sangat tinggi nggak, Pak?
Mungkin bisa cerita, Pak.
Sebelum saya masuk di Bulog itu terkesan bahwa ini adalah pundi-pundinya partai.
Jadi sapi perahan.
Ketika itu Bulog sedang hancur-hancurnya.
Saya minta izin kepada Pak SB dan Pak JK, mohon diberi kesempatan saya, apa istilahnya ini, tidak dulu diganggu dengan hal-hal begitu.
Datang dari Senayan, datang dari partai segala.
Tapi saya dengan pede mengatakan no.
Untuk sekarang saya diminta tidak dulu melakukan hal.
Permintaan atau cawe-cawenya itu seperti apa sih, Pak?
Mungkin bisa diceritakan.
Biasalah secara politis mereka minta ada dukungan bagaimana cara supaya kita bisa bersinergi.
nanti senayan akan bantu
Senayan akan bantu. Halus, Pak, ya.
Senayan bisa bantu.
Kementerian bisa saling mendukung, mensupport, begitulah begitu.
Tapi saya pede waktu itu.
karena dipercaya sebagai orang no satu
Saya yakin tanpa dukungan itu pun karena saya jalan di atas rel yang benar.
Saya tidak peduli dan saya minta izin.
Untuk tidak lakukan itu, istilah saya waktu itu moratorium.
Dari yang begitu-begitu.
Tapi pada saat Bapak menjadi Menteri BUMN, ada tidak sih Pak lobby-lobby yang dilancarkan supaya ada titipan-titipan untuk menjadi
Ada orang-orang titipan yang dititipkan menjadi direksi-direksi BUMN.
Titipan orang, titipan proyek segala macam.
Harus berani tidak populer.
Artinya kuat menghadapi hal-hal begitu.
Kita menjadi populer.
Yang kedua, kuat menghadapi tekanan.
Yang ketiga harus tahan terhadap godaan.
Itu resep yang saya lakukan.
Seberapa kuat sih sebetulnya Pak dukungan ataupun backup dari istana untuk seorang menteri BUMN agar bisa berdiri sendiri, bisa bermanuver gitu secara independen gitu Pak?
Saya beruntung ketika itu.
SBY JK betul-betul mempercayai saya untuk bertindak sebagai orang nomor satu.
Waktu itu terutama di Bulog.
Apalagi ketika saya di Aceh.
Ketika di kementerian memang disadari banyak kepentingan di situ.
Ada menteri sektoral kan, ada dari DPR dan sebagainya macam.
Pasti ada kepentingan.
Tidak bisa dielak dari situ.
Pandai-pandai menjaga keseimbangan ini. Gitu.
Tanpa kita melanggar aturan.
Bang Eson, ini memang BUMN relatif menjadi sapi perah.
Bancaan partai politik memang selama ini yang dipelajari seperti itu dari hasil penelitian.
Kalau tadi sampaikan Pak Mustafa menarik.
Kemudian kita juga masih ingat Pak Dahlan Iskan.
Itu kan juga pernah bilang bahwa ini jadi sapi perah.
Dia mengeluhkan soal fenomena diganggu, diintervensi oleh sejumlah partai politik.
Nah, saya rasa sebenarnya di gebrakan Erick ini menjadi menarik begini.
Dan kemudian juga tidak diganggu oleh sejumlah elit elit politik.
Saya pikir mungkin prosesnya akan berjalan mulus, Pak ya.
Nah, jangan sampai misalnya terjadi begini.
Ketika ada gebrakan gebrakan cukup bagus.
Kemudian umurnya Pak Erick tanda kutip sebagai menteri tidak panjang.
Artinya akan diganggu, berusaha untuk dijegal, ada yang ingin mengganti beliau.
Kita kan masih ingat misalnya di beberapa kasus Bu Rini kan sering kali dijegal tanda kutip oleh partai PDIP.
Karena mungkin kepentingan kepentingan partai tidak terakomodir.
Sampai di ban selama beberapa waktu tidak boleh menjadi menghadiri rapat di Komisi 6.
Akhir masa jabatan.
Nah, ini yang kemudian harus dilihat oleh Pak Jokowi.
Bahwa Pak Jokowi juga harus ada di depan Pak Erick gitu.
Jadi membackup Pak Erick bahwa tidak boleh lagi ada intervensi.
Dia betul-betul tidak punya beban.
Makanya mekanisme membangun citra pemerintah lewat BUMN ini menjadi satu yang juga prioritas bagi Pak Jokowi.
Sekaligus ya tadi, ini kan bicara soal tata kelola yang agak berantakan gitu ya.
Soal BUMN rugi, kemudian penempatan orang yang tidak tepat.
Kemudian perbaikan citra DPR, BUMN di mata publik.
Ini yang jadi PR besar dari Pak Erick.
Kalau kemarin Bu Rini nih seperti apa?
Apakah kemudian Bu Rini itu kalah karena tekanan politik seperti itu?
Ya, kalau kalah secara politik saya pikir enggak juga ya.
Buktinya sampai dia masa tugas dia 5 tahun tetap itu kan.
Tidak diganti oleh yang lain.
Walaupun memang dia diboikot oleh internal partai tertentu.
Nah, cuman kan proses-proses itu pasti akan mengganggu ritme kerjanya. Gitu.
Bekerja mau di DPR di boykot oleh di dalam proses-proses RDP dan sebagainya.
Nah, ini saya setuju tadi.
Menteri BUMN harus kuat sekali dengan presiden.
Karena memang yang akan dilakukan itu memerlukan kekuatan besar.
Artinya apa yang dilakukan oleh Pak Erick selama ini sudah direstui oleh presiden?
Dan di backup penuh oleh presiden. Ya walaupun tidak spesifik begitu.
Tapi esensi rohnya adalah menempel kepada kekuasaan presiden.
Tapi kalau misalnya kemudian ada yang merasa terganggu, sangat terganggu dengan.
Oleh Pak Erick, apakah kemudian presiden juga akan goyang gitu, Pak?
Bahwa sesuatu yang sudah settle, established seperti itu, merombak sekian ketika pasti akan gegar.
Tapi itu adalah konsekuensi logis.
Ya walaupun kita juga belum tahu apakah ada kompromi-kompromi tertentu misalnya. Nah, itu ya.
Yang kita belum tahu misalnya menempatkan tim ses di komisaris, di direksi.
Nah, itu masih terjadi nggak di Jokowi jilid yang kedua?
Nah, ini harus dilihat.
Dan peran komunikasi, peran lobby-lobby dari Pak Erick nanti penting sekali.
Oke, kita akan kembali membahasnya karena masih ada beberapa pembahasan penting.
Setelah ini tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Nah, Mas Eson, sebetulnya kita mau lebih menggali lebih dalam gitu.
Lubang-lubang korupsinya itu yang paling besar celahnya itu di mana sih, Mas?
Paling besar pasti pengadaan barang dan jasa ya.
Jadi hampir semua kegiatan itu yang ditangani oleh KPK itu pengadaan barang dan jasa.
Kita masih ingat proyek Hambalang, ada IKTP segala macam.
Itu sektor pengadaan barang dan jasa.
Yang kemudian menjadi mahal kan adanya proses suap menyuap tuh.
Suap untuk mendapatkan proyek.
Kemudian suap untuk melancarkan anggaran.
Nah, itu kemudian itu terjadi di BUMN.
Nah, ini yang kemudian sebenarnya beberapa pejabat di Kementerian BUMN termasuk Bu Rini sebenarnya paham betul soal itu.
Tapi bagaimana menyelesaikannya kelihatannya agak susah tuh.
Karena tadi ada gangguan-gangguan politik, permintaan-permintaan proyek-proyek dari partai tertentu atau anggota DPR sering kali agak susah dihindari.
Dan kemudian susah untuk tidak ditolak.
Nah, ini yang kemudian mendorong.
Program BUMN berintegritas.
Profesional berintegritas yang dibangun oleh KPK.
Nah, harusnya ini digandeng betul tuh.
Jadi Pak Erick nggak hanya kerja sendiri.
Pak Erick jadi udah betul ngajak Pak Chandra, ngajak Pak Ahok.
Tapi juga perlu menggandeng KPK.
Karena KPK punya program anti korupsi.
Dan KPK juga mendorong misalnya ada panduan cegah anti korupsi yang itu sebenarnya bisa diterapkan tuh.
Pak, betul nggak Pak yang dikatakan oleh Bang Eson bahwa
Soal pengadaan barang dan jasa itu yang lubang korupsinya celahnya itu paling besar, Pak.
Yang bisa dimanfaatkan oleh ya mungkin yang memang punya niatan seperti itu, Pak, gitu.
Sehingga ketika kami melakukan holding pabrik pupuk misalnya.
Dari lima kita jadikan satu.
Ketika ini jadi satu one gate pengadaan, one gate penjualan begitu.
Terjadi efisiensi tinggi sekali.
Berarti di situ ada peluang untuk korupsi besar.
Pada saat pengadaan.
Ada penyimpangan-penyimpangan di situ.
Ketika kita sudah jadikan satu.
Sehingga dia efisiensi tinggi di dalam.
Apalagi diikuti dengan transparansi.
Mereka tidak bisa apa-apa.
Bagi saya tambah lagi dengan target approach.
Saya tidak mau tahu bagaimana kalian bisa meningkatkan produktivitas perusahaan.
Yang penting saya ingin lihat hasil akhir.
Pertamina ketika saya genjot benar waktu itu dengan anak-anaknya hampir dua kali lipat.
Ini ada pernyataan dari Menteri BUMN Pak Erick Thohir.
Yang mengaku bingung karena banyak sekali ternyata cucu dan cicit perusahaan BUMN.
Yang kemudian tidak jelas gitu.
ada yang rugi ada yang untung ada yang nggak jelas
Kita baca bersama pernyataannya Pak Erick Thohir berikut ini.
Ini akan dikonsolidasikan.
Kalau rugi bukan core-nya dan tidak menguntungkan ya dievaluasi ulang.
Kalau bisa tutup, tutup saja.
Erick Thohir Menteri BUMN.
Ini mengacu pada saat kemudian Pak Erick Thohir ini bingung.
Ada mungkin seperti perusahaan air minum itu ada 11 anak perusahaannya.
Nah itu kemudian memang terjadi ya Pak ya?
Bahwa banyak sekali anak cucu cicit dari perusahaan BUMN yang kemudian banyak merugikan seperti itu, Pak.
Saya setuju dengan pernyataan Pak Erick.
Dan memang kenyataan seperti itu.
Ada memang BUMN yang sudah produktif, ada yang tidak.
Ada yang malah membebani.
Kadang-kadang ada penyalahgunaan.
Karena ini adalah penyertaan saham dari induk.
Swasta diajak bersama, kadang-kadang disalahgunakan di situ.
Oleh karenanya kalau dilakukan evaluasi untuk meninjau kembali mana harus dibubarkan.
Mana yang harus ditingkatkan, mana harus digabung atau dibersihkan.
Saya kira setuju sekali untuk itu.
Artinya sebetulnya siapa sih Pak yang membentuk itu soal anak cucu perusahaan itu?
Kemudian kenapa bisa sampai banyak sekali sehingga menimbulkan potensi potensi kerugian dan korupsi?
Itu biasanya timbul dari perusahaannya sendiri.
Ada kebutuhan yang timbul.
Kebutuhan yang timbul pada sektor tertentu sehingga perlu dibentuk unit sendiri, kalau perlu anak perusahaan sendiri.
Akhirnya minta persetujuan pada Menteri BUMN.
Menteri BUMN mengevaluasi.
Cuma kadang-kadang karena terlalu banyak pendalaman untuk evaluasi itu yang kadang-kadang tidak dicapai.
Oke, itu salah satu bentuk celah nggak sih Mas sebetulnya dengan adanya banyak sekali anak cucu perusahaan BUMN itu?
Ya, itu yang kemudian membuat apa?
Fungsi pengawasan menjadi ruwet gitu ya.
Kemudian mengatur BUMN yang udah seratusan aja udah pusing sama sekali.
Makanya penting dilakukan oleh Pak Erick tadi, evaluasi ini menjadi penting.
Jadi kalau BUMN itu merugi, ngapain juga dipertahanin?
Kalau masih bisa diselamatin, selamatin.
Tapi kalau rugi terus atau jadi beban negara sebaiknya ditutup.
Nah, ini yang kemudian.

Pemerintah dalam hal ini Menteri BUMN juga fokus tuh dalam konteks misalnya kita bicara soal.

kita bicara soal pelayanan publik mensejahterakan masyarakat dan juga memberikan keuntungan bagi negara
oke tadi kan mas eson sempat menyebutkan ya ada tujuh puluh tiga bumn yang diproses kpk

Banyak sekali sebetulnya dirutnya yang kemudian tersangkut oleh kasus korupsi di KPK.
Nah, ini ada yang membuat kami bingung sebetulnya.
Ada yang tersangkut kasus korupsi betul-betul, ada yang juga mungkin karena kebijakan.
Bagaimana sebetulnya membedakannya?
Karena kan ada beberapa yang kena kasus kebijakan seperti Bukaren seperti itu.
Nah itu gimana?
Nah, Bu Karen kasusnya bukan ditangani oleh KPK.
Tangani oleh kejaksaan.
Nah, ini kan kemudian lagi-lagi bagaimana cara pandang penegak hukum terhadap kebijakan yang dibuat oleh dirut atau pejabat di lingkungan BUMN. Menurut
Menurut BUMN ini resiko bisnis.
Tapi bagi di.
Bagi penegak hukum yang lain.
Wah, ini ada kerugian keuangan negara.
Nah, perspektif ini yang agak beda nih.
Jadi kalau bicara soal korupsi tadi ada sekitar 238 kasus korupsi korporasi ya.
Termasuk 73 di BUMN.
Nah, 5 ini sudah ditangani KPK tuh korporasinya, institusinya.
Nindya Karya salah satu korporasi yang dijerat oleh kasus korupsi.
Nah, ini yang kemudian bisa dilihat bagaimana misalnya kita tidak hanya bicara soal kerugian keuangan negara.
Tapi bagaimana menyelamatkan.

nah pendekatannya agak beda
nah pendekatannya agak beda

Memang tricky sekali ya Pak ya.
Bahwa untuk dirut-dirut BUMN, untuk bos-bos perusahaan plat merah itu.
Di satu sisi mereka ingin mengambil kebijakan.
Tapi di sisi lain ya terbelenggu oleh kebijakan itu sendiri.
Yang bisa menyebabkan mereka kemudian tersangkut kasus hukum gitu, Pak?
Iya Mbak Nana, saya beri contoh.
Ketika saya di Bulog. Oke.
Bulan-bulan pertama saya sudah bertugas di situ.
Datang utusan dari luar negeri.
Ajak kompromi supaya kerjasama impor beras.
Ketika itu 1,3 juta ton impor beras.
Ribu ton sudah masuk, tinggal 1 juta ton.
Saya ditawarkan waktu itu, maaf ini saya buka untuk lesson learned.
Ya, nggak apa-apa.
Rupiah per kilo. Rp40 per kilo mereka minta?
Akan memberikan ke saya.
Belum pembelian berasnya.
Satu juta ton berarti 1 miliar kilo kan.
Berarti seharusnya terima 40 miliar.
Bulan-bulan pertama saya sudah di Bulog.
Itu bukan korupsi.
Itu hanya komisi.
Tergantung kepada kita sekarang.
Maukah kita juga menyediakan diri untuk seperti itu?
Waktu itu saya bertahan.
Akhirnya lebih telunjuk lurus saya sampai dengan selesai saya di Bulog.
Tidak akan menerima hal.
Hal hal seperti itu tuh memang ada ya Pak?
Itu salah satu contohnya.
Menempel pada setiap jabatan.
Ya, tidak korupsi atau jadi suap menyuap.
Kalau ini seperti ini kan bisa berkamuflase.
Ini marketing fee.
Kadang-kadang commission fee pun bisa dianggap sah.
Bisa dianggap juga tidak.
Kalau mau bermain di situ sah sah saja.
Nah itu gimana Bang Eson? Pengalamannya Pak.
Yang menarik misalnya saya ambil contoh kasus proyek Hambalang tuh ya. Bagaimana
Di BUMN sendiri untuk dapat proyek-proyek pemerintah itu harus menyuap.
Kan kita ingat bagaimana misalnya pejabat di Adikarya itu menyuap sejumlah anggota DPR.
Kemudian pejabat di kementerian agar proyeknya itu dapat ke dia. Gitu.
Jadi waktu nilai proyeknya untuk Hambalang 2,5 triliun.
Kerugian keuangan negara paling tidak 400 miliar.
Apa yang terjadi sekarang jadi candi tuh.
Di sisi yang lain tadi BUMN sendiri nampaknya tidak terlalu percaya diri ketika menangani proyek-proyek pemerintah.
Dia bilang kalau aku nggak nyuap tanda kutip, nanti proyek nggak dapat ke kita gitu.
Nah, ini fenomena ini yang kemudian apa kalau teman-teman bilang ini ekosistem atau lingkungan yang tidak mendukung juga pemberantasan korupsi.
Kan di beberapa pejabat bilang bahwa korupsi itu oli pembangunan.
Kalau nggak nyuap nggak dapat proyek.
Nah, ini yang harus juga dikikis nih di internal BUMN.
Oke Pak, ini solusinya apa Pak? Kemudian ke depan closing statement sebagai Bapak mantan Menteri BUMN.
Solusinya untuk nanti calon-calon bos-bos perusahaan plat merah.
Daerah yang akan dipilih oleh Pak Erick Thohir dan juga mungkin pesannya untuk PSSI.
Pimpinan yang berintegritas.
Yang tegak, yang teguh pada pendiriannya untuk tidak gampang terombang ambing.
Yang kedua harus transparansi.
Manajemen yang sehat.
Saya kira Pak Erick sudah ke arah sana.
Dan saya mengalami, apalagi ketika saya jadi pejabat gubernur di Aceh.
Saya lakukan penerimaan CPNS bebas KKN.
Daerah sedang carut marut.
Saya bertekad untuk begitu memberi contoh soal.
Jadi betul-betul bebas KKN penerimaan CPNS yang tahun 2006.
Sehingga ada yang mengatakan, "Pak Gubernur, saya tidak lulus testing."
Tapi saya tahu bahwa testing sekarang ini adalah sangat transparan.
Dia lulus karena memang dia pintar.
Dan Menteri BUMN waktu Pak Taufik Effendi merasa hebat.
Kalau bisa daerah lain melakukan ini lebih mudah.
Aceh saja yang semrawut seperti itu.
Oleh karena yang sangat tergantung pada lokomotif.
Integritas kita sendiri.
Usahakanlah untuk bekerja yang benar.
Apa sih yang dicari? Sudah jadi posisi tinggi, jadi direktur, apalagi direktur utama lebih dari cukup.
Untuk mencari tambahan lagi pasti lambat atau cepat akan ketahuan.
Pesannya mungkin untuk perusahaan pelat merah nanti ada orang-orang yang akan dipilih menjadi bosnya, pesannya apa nih?
Yang pertama pasti tadi integritas.
Kedua kemudian keberanian. Nah,
Jadi tidak hanya orang berintegritas tapi berani, kemudian satu lagi di backup secara politik oleh Pak Jokowi.
Jadi ketika mereka mengambil gebrakan, nggak ada yang gangguin tuh.
Nah, ini yang penting ke depan.
Oke, berarti kita tunggu saja nanti bagaimana orang-orang pilihan dari Pak Erick Thohir, Menteri BUMN.
Apakah kemudian Pak Erick akan memilih orang orang yang memiliki integritas, kemudian kredibilitas?
Bukan hanya untuk pencitraan saja, tapi bagaimana ke depannya perusahaan-perusahaan plat merah kita ini bisa kemudian tidak merugi dan tidak ada yang tersangkut lagi kasus korupsi.
Dan kontinuitas, keberlanjutan polisi ini yang gebrakan awal bagus, mudah-mudahan bertahan.
Nah, itu yang paling penting. Terima kasih Bapak-bapak atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Dan Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian meluruskan pernyataannya terkait evaluasi pilkada langsung.
Selengkapnya usai jeda, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.